Sementara itu, Gubernur Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwono X menjenguk siswa yang terseret arus Sempor Jumat.
Sultan mengimbau warga untuk tidak melakukan kegiatan yang berbahaya saat musim hujan tiba.
Hal tersebut disampaikan Sri Sultan Hamengkubuwono X saat mendatangi Puskesmas Turi di Sleman, Yogyakarta.
Dalam kesempatan itu, Sri Sultan juga menyayangkan adanya kegiatan susur sungai dalam kondisi cuaca seperti saat ini.
Kunjungan gubernur ini bertujuan melihat kondisi para siswa SMP Negeri 1 Turi, Sleman yang pada Jumat sore terseret arus sungai saat giat pramuka di Sungai Sempor Turi, Yogyakarta.
Musim hujan begini ada aktivitas menyusur sungai kan sangat membahayakan keselamatan. Jadi harapan saya ini pengalaman yang menyedihkan, tapi juga bisa jadi pengalaman bagaimana kalau musim hujan itu jangan ada aktivitasnya.
Bantuan kepada para korban, Pak?
Itu nanti aja kan, jangan.